Presiden Joko Widodo akhirnya melantik 6 menteri baru yang akan membantunya dalam menjalankan pemerintahan ke depan pada Rabu 23 Desember 2020.
Sebagian menteri baru ini memiliki harta kekayaan yang fantastis atau dalam istilah populer sekarang, crazy rich.
Beberapa pengamat menilai masuknya para crazy rich ke dalam kabinet Jokowi tentu saja menarik untuk ditelisik.
Salah satu di antaranya adalah untuk meminimalisir orientasi melakukan tindakan korupsi.
Selain memang karena kapasitas profesional.
Ukurannya masuknya crazy rich ya sudah banyak.
Sudah terjadi sejak lama. Zaman PSBY Pak Dahlan Iskan masuk, Pak siapa Chairul Tanjung masuk, kemudian bahkan yang sekarang masuk jadi menteri lagi Pak siapa Lutfi kan masuk juga di periode Pak SBY. Jadi itu sudah sesuatu yang biasa.
Nah, menurut saya para pengusaha ini masuk ke kabinet tidak semata-mata karena mereka pengusaha.
Tapi karena sejumlah alasan lain. Alasan lain itu misalnya afiliasi politik seperti partai gitu kan.
Atau dukungan sosial seperti macam-macam, ada organisasi-organisasi sosial.
Persepsi dan dukungan publik juga erat kaitannya dengan masuknya para menteri baru ini dalam jajaran kabinet.
Dari segi publik, nama seperti Risma dan Sandiaga Uno cukup populer di mata publik.
Yang memungkinkan akan mendapat persepsi dan dukungan positif dari publik.
Terutama untuk memperbaiki citra kabinet pasca dua orang menteri tertangkap tangan melakukan tindakan korupsi.
Kelihatan bahwa ini sesuatu yang kalau orang lain mengatakan normal, saya mengatakan ini tidak normal.
It just plutocrat in the naked sense gitu ya. Kalau sudah, coba diminum. Silakan tes simulasinya kayak apa.
Dalam pengertian yang paling telanjang.
Gitu ya. The embrace of plutocracy oleh seorang yang tidak berasal dari plutokrat dengan tujuan-tujuan tertentu begitu.
Secara analitis itu bisa, menurut saya sangat bisa untuk dibicarakan.
Dan mereka ini adalah kapitalis kelas.
Seperti Sandi, orang seperti Thohir, termasuk juga saudaranya Garibaldi.
Terus kemudian orang seperti Lutfi.
Terus kemudian orang seperti Dani dan Nadiem yang kita tidak banyak bicarakan hari ini.
Mereka mulai dengan kapitalis yang sangat baru.
Siapa pun yang menjabat sebagai pemangku kepentingan, masyarakat berharap mereka bisa amanah dalam menjalankan tugas.
Terutama di masa sulit pandemi COVID-19 ini.
Aditya Aksani Takwim, Akun Coro, Jakarta.